Ada yang jemput.
sampai sini usul banget
siapa juga yang disengkin lo
ya lo lah siapa lagi
Banget. Sakit tau. Siapa juga yang ngisengin lo? Ya lu lah, siapa lagi? Kemarin kurung nih kamar mandi. Apa lu bilang? Masa tidak emosi melihat anak perempuan kelakuannya seperti
Anak laki-laki tidak ada sopan-sopannya, suka membantah orang tua.
Tapi jangan berlebihan begitu.
Namanya juga anak-anak, biasa kan ngebantah.
Lagian dia juga punya hak untuk mengemukakan pendapatnya.
Ibu juga seneng lihat dia lebih ceria, nggak di kamar terus ngurung diri.
Oh, jadi kau suka kalau dia pergi ke mana-mana?
Kau senang kalau anak-anak melawan orang tua.
tidak ada sopan sopannya
Sopan-sopanna. Hah? Kau
Kalau perempuan genit dan murah.
Siapa sih, Pak, yang mau anaknya jadi banci?
Mama kan cuma bilang, Mama senang kalau Troy itu banyak di rumah, nggak kelayapan terus kerjanya.
Bagaimana anak-anak bisa berkembang kalau mereka di rumah terus?
Mereka tuh butuh bergaul dengan lingkungan sekitar, biar nggak kuper.
Tapi kalau sampai terjerumus ke hal-hal negatif bagaimana, Pak?
Makanya mereka kita pantau.
Kalau salah-salah langkah kan kita bisa ngasih tahu mereka dengan baik-baik, nggak perlu langsung dimarahin gitu.
Buktinya, Mama dengan marah-marah, didengerin gak sama dia?
Yang iya malah dianggap radio rusak, iya kan?
Contohnya Papa nih. Cukup Papa diam, dia langsung takut sama Papa. Iya kan?
Yang Papa bingung, kok dia malah jadi kemayu ya?
Apa jangan-jangan dia kena narkoba ya, Pak?
Narkoba lagi. Kalau kena narkoba dia justru malah fly, hiperaktif. Bukan malah jadi banci gitu.
Apa gara-gara cewek?
Bisa jadi tuh.
Udah kotor, gatel-gatel.
Ada, tapi kamu tahu cara pakainya?
Ya iyalah, masa nggak tahu?
siapa yang karena
siapa sekarang ya
kita sekitar ini udah sudah dukung unehinkles kita bungkus semuanya dah lama mail perlarian
Mereka tuh menghayati karakter masing-masing pasangan kali.
Sejak kapan lo pakai jepitan?
Ih, kalian berdua tuh kenapa sih?
Nggak ada bosen-bosennya.
Gue cuma nanya, kenapa lu pakai jepitan segala?
Tuh, kamu juga pakai.
Ya ampun, Troy.
Gue kan cewek, gue pantas pakai jepitan.
Lah lu cowok, masa pakai jepitan?
Tapi badan gue.
lihat dong ini kak
lo ada ada sih
uni també bukti
Gue lupa bawa baju basketnya.
Lu mau bawa, mau nggak kek?
Eh, rese banget sih lo.
gue dengan sama sabes uit tuh
Lagi nggak bawa bajunya, gue pinjam baju lo.
Lu rese banget ya. Masa cewek mau gabung sama cowok?
Perut gue. Kan sakit.
Kenapa sih lu usil banget? Sakit tau.
Siapa juga yang ngisengin lo?
Ya lu lah, siapa lagi?
Heh, makanya jadi orang tuh jangan cengeng.
Wah, gue nggak boleh jahil nih sama Sabrina.
Soalnya kan dia badan gue.
Oke, sekarang try.
Kamu di sana.
Oke, dribble pelan-pelan, Troy. Dribble pelan-pelan.
Pementasan apaan sih ini?
Pementasan nggak ada. Dari awal hingga akhir dialognya Bang Roni sama Juleha doang.
Susah sih Bang, kalau pikirannya tuh bukan latihan, tapi cowok.
Kan jadi kita yang rugi sekarang.
Abang juga sih. Dari kemarin kan saya udah bilangin.
Kalau dia tuh nggak pantas jadi Juleha.
Pas. Pasti.
Tapi kan mental seseorang juga perlu dibatasin.
Sekarang waktu kita udah kebuang sia-sia.
Aduh bang, maaf ya.
Sepertinya kelakuan mereka itu bertukar.
Troy yang biasanya jago main basket, Pak.
Kayak perempuan, Pak.
Sementara Sabrina selalu lupa dialognya.
Padahal Zulaikha itu kan perempuan.
Ini harus kita tanyakan pada kedua orang tua mereka.
Apakah kelakuan mereka seperti itu juga di rumah atau hanya di sekolah?
Bareng yuk. Gue udah jemput abang gue. Udahlah.
Ih, beneran gue.
Bang gue. Seandainya.
Tahu. Ya udah deh.
mau nggek kek
tanya naik dong
Oke deh.
Ya. Oh ya, salamnya buat
Sampai jumpa.
tapi daya bang
Sampai jumpa.